Menteri Investasi tidak pernah bagi-bagi bansos.
Ya, itu.
Terserah ketua umum aja lah ya.
Yang mempolitisasi bansos secara vulgar.
Menteri Investasi tidak pernah bagi-bagi bansos.
Ya terserah aja lah mereka sebut apa.
Dan bukan domain juga mengurus bansos.